Idat lagi main sama kakek, kakeknya lagi kerja. Idatnya mau ke mana? Dodo, Dodo mau ke mana?
Ronaldo di sini ya. Lagi sama Iya. Lagi bantuin kakek. Ini sini nih main nih, main sini nih.
Kamu takut? Enggak lah. Kan Edward udah biasa tidur sendiri, Pi. Nggak apa-apa tuh. Bukan begitu. Papi tuh nggak mau kamu.
Nanti malam tuh teriak-teriak sendiri, ketakutan sendiri, gelisah sendiri. Udah mendingan kamu nanti malam.
Tidur sama papi, udah ya, itu aja ya. Ya udahlah kalau misalnya itu bikin papi tenang. Ya harus begitu.
Papi kan ngejagain kamu. Yaudah. Ya udah masuk deh. Pada ke mana sih? Tidak ada yang ke sini.
Pep, Pep. Iya, Pak. Nyalain lampunya. Bapak lagi sibuk.
Jangan lupa kamar bapak. Kamar mandinya juga.
Udah, Pak. Bapak tahu. Makasih ya. Iya.
Assalamualaikum, Kum. Waalaikumsalam, Doi. Ah, kamu ke mana saja? Lama bener perasaan tidak ke sini.
Bu Guru Yola pulang lagi ke Jakarta, Kum.
Maksudnya Bu Guru Yola sudah pulang dari rumah kamu?
Nggak pernah pulang ke rumah saya tuh, Kum.
Bu Guru Yola pulangnya ke rumahnya sendiri.
Kamu mah kayak Aceng atuh, Kum.
Jadwalnya Bu Guru Yola itu hari Senin, Selasa, Rabu, sama Jennifer.
Hari Kamis sama Febri.
Jumat sama Sabtu sama Debbie.
Kan semuanya dapat jadwalnya, Doi.
Kalau Minggu di rumah siapa tuh, Kum?
Ya minggu di rumahnya lah, Doi.
Kan Bu Yola juga pengen istirahat.
Kamu kenapa sih ngeliatin saya?
Kamu memang pinter, Kum.
Kamu tahu semuanya.
Saya jadi teringat ucapan Ustadz Kemet, Pak Saum.
Padahal di rumah kita yang banyak setannya.
Yang selalu menggoda setiap hari.
Yang membuat kita malas untuk bangun sholat subuh.
Yang membuat kita malas untuk mengaji.
Yang membuat kita malas untuk berbuat hal-hal yang baik.
Tapi kita tidak takut, Pak Saum.
Tapi malah kita takut sama setan yang muncul di pos ronda.
Hanya beberapa detik dan tidak mengganggu kita.
Ucapan Ustadz Kemet.
Sering membuat kita berpikir.
Terima kasih, Pak Saum.
Udah dapet tuh buku pelajarannya.
Sampai rumah jam berapa tadi kamu sama Jennifer?
Saya pulang gak bareng Jennifer.

Saya pulang sendiri.
Jeniper tidak ikut ke toko buku?
Berarti Jeniper ketinggalan atuh kum.
Jeniper ketinggalan, Kum.
Jeniper ketinggalan di mana, Doi?
Jeniper itu ketinggalan, kamu jangan nanya yang lain.
Ya udah, Jeniper ditinggal di mana?
Saya nggak ninggalin Jennifer, Jennifer itu ketinggalan atuh, Kum.
Coba kamu ingat baik-baik, Doi.
Gimana saya mau ingat Jeniper ketinggalan, Kum?
Jeniper tertinggal di mana?
Saya nggak tahu, Kum.
Kalau saya tahu udah saya jemput Jenipernya.
Kita mau jemput Jeniper, bukan mau beli buku.
Kamu mah aneh.
Kamu sabar dong, Doi. Kita harus tahu dulu di mana Jennifer, baru kita menjemputnya ke sana.
Saya nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu.
Tenang, tenang, tenang. Kamu tenang.
Gimana saya mau tenang, Jeniper ketinggalan atuh, Kum?
Kamu jawab pertanyaan saya nya.
Setelah kamu dan Jeniper mendapatkan buku yang kamu mau di toko buku, kamu ke mana?
Setelah saya dapat buku sama Jennifer.
Pikir yang keras. Ingat.
Saya ke depan atuh, Kum.
Ke depan ke mana?
Toko permen atau ke mana?
Enggak, Kum. Saya ke depan.
Saya ke kasir bayar buku itu atuh, Kum.
Jeniper ketinggalan atuh, Pep.
Doain Jeniper ya biar cepat ketemu.
Iya, Om. Assalamualaikum.
Ke mana tuh, Kum?
Takut, Pi.
Gak takut, gak takut.
Tadi subuh kamu narik-narik baju papi, kenapa? Nggak takut?
Itu teh bercanda, Pi.
Bercanda tapi mukanya begitu.
Bercanda apaan begitu? Udah pokoknya kamu tidur sama papi.
Ayo Kum, cepet Kum.
Itu suaranya Om Idoi ya?
Iya, Pi, suara Om Idoi. Ada apa ya?
Jeniper, Jeniper sayang, ini papa sayang.
Aduh, kum, aduh, kum.
Jennifer kum, Jennifer atuh kum.
Ini rumah Aceng.
Jeniper di mana atuh, Kum?
Kum, Boy, ada apa?
Ceng, Jeniper mana, Ceng?
Jeniper, Ceng, Jeniper.
Jeniper hilang, ketinggalan.
Ceng, di mana Jennifer atuh, Ceng?
Ini rumah Aceng.
Terus ngapain kita ke sini, Kum?
Kita jemput Aceh.
Ngapain jemput Aceng yang ketinggalan itu Jennifer bukan Aceng.
Ayo cari Jennifer. Ya, sabar, sabar, sabar. Kita cari, kita cari, kita cari.
ya udah sabar sabar sabar kita cari kita cari

Itu teriak kuek-kuek teh.
Naon sih berisik banget?
Ya udah tuh kita cari.
Biar kamu duluan, nanti saya ambil kunci dulu nyusul.
Ceng, buruan atuh, Ceng ah.
Saya RT kamu, nanti saya marah loh sama kamu. Berisik ah.
Ada aja sih Idoi.
Anak sampai ketinggalan.
Kamu juga rumahnya.
ini sangat keren
Ronaldo di sini ya.
Lagi bantuin kakek.
Gak kerasa ya anak kita.
Udah pada gede.
Jennifer. Ini kita sisir di toko buku.
Tunggu dulu. Hilangnya sebelum toko buku apa sudah ke toko buku?
Pulang dari toko buku.
Jeniper goyang-goyang di atas motor atuh kum?
Dia denger lagu, lagu apa, lagu apa?
Pertanyaan kamu tidak penting sekali sih, Ceng.
Yailah kamu kayak gak tahu si Idoi aja, Kum.
Yang penting buat kita nggak penting buat dia.
Yang penting buat dia nggak penting buat kita.
Coba deh kamu mikir dulu, goyang-goyang bagaimana?
Aduh, Kum, saya lupa, Kum.
Di mana tukang Dadang?